Setelah kamu tahu ini.
Ya aku pura-pura gak tau lah, Om.
Aku pura-pura simpati aja sama dia.
Aku pura-pura kasihan sama dia.
Ini itu segala macem.
Eh, terus bodohnya dia percaya lagi sama aku.
Nah, itulah yang Om senang sama kamu.
Kamu cerdik sekali.
Sekarang kamu cuma.
Ngambil hatinya si Mondi.
Ya Om, sekali lagi makasih ya.
Aku harus telepon Alex sekarang.
Tumben nelpon tante.
Gak ada apa-apa kok, Alex.
Tante cuma mau bilang.
Kalau tante tuh sangat setuju.
Dengan hubungan kamu dengan Adriana.
Jadi terusin aja.
Adriana kan masih.
Kalau itu nggak masalah, Alex.
Ini juga lagi proses perceraian.
Sebentar lagi udah bye.
Dan Adriana menjadi wanita yang.
Jadi kamu lebih gampang jalannya.
Nanti tante bantu deh Alex.
Untuk kamu bisa tetap terus deket sama Adriana.
Dan tambah deket lagi sama Adriana.
Soalnya tante tuh udah.
Kadung jatuh cinta gitu.
Ngeliat kamu dan oma kamu.
Senang rasanya adem gitu.
Tante juga ikut senang, Alex.
Tapi untuk sekarang ini, Tante.
Tante pasti bantuin kamu deh beneran.
Kamu pokoknya terus deketin Adriana aja.
Tetap gini ya.
Tante kasih tahu kisi-kisinya.
Dekat sama Adriana.
Dan bisa mendapatkan Adriana.
Nah, ini dia.
Adriana itu kan anaknya manja ya, Alex.
Tante kan ngegedein Adriana dari kecil.
Jadi kamu kasih perhatian.
Terus dia gitu sama Adriana tuh yang ngemong.
Terus udah gitu.
Kasih bawain hal-hal yang kecil gak penting.
Tapi itu menyentuh.
Seperti makanan misalnya kesukaannya dia.
Martabak atau apa pun lah, Alex.
Pokoknya curi perhatiannya.
Dengan cara seperti itu.
Tante juga gak akan maksain kamu kok.
Untuk ngedeketin Adriana sekarang.
Tante mengerti perasaan kamu.
Tapi kalau udah ketok palu.
Nah, kamu bisa langsung deh deketin Adriana.
Dan tante akan janji.
Bantuin kamu sekuat tenaga.
Kalau gitu udah dulu ya, Alex, ya.
Satu misi sedang dijalankan.
satu misi sedang berakhir
satu misi sedang dijangankan
satu misi sedang berakhir
satu misi sedang dijangankan
satu misi sedang dijangankan
Aduh, ini tuh gue.
Mimpi gak sih? Ah, aduh, sakit. Gila.
aduh ini tuh gue mimpi gak sih
ini tuh nyata
aukh akhirnya gue bisa dapetin moni lagi
Ntar dulu deh. Tapi enak ya telepon dia malem-malem kayak gini.
Siapa sih malam-malam begini nelpon?
Oh, Bella. Kalau orang lain sudah kumaki.
Halo Om, Om Dana maaf ya telepon malam-malam kayak gini.
Ya nggak apa-apa. Ada apa, Bella?
Iya Om, jadi tadi itu aku ketemuan sama Raya.
Iya, Raya. Terus Om tebak dong, tadi si Raya ngomong apa sama aku?
Iya, Om, jadi si Raya itu suruh aku bantu.
Deketin Mondi, ya aku seneng banget dong, Om.
Gila, aku seneng banget.
Sudah ngebayangin.
Ya iyalah Om, aku seneng banget. Ini kan rencana aku dari dulu deketin Mondi.
Tapi thanks banget ya, Om. Tadi itu soalnya si Raya ngomong sama aku.
Kalau dia ngomong ini semua, dia ngelakuin ini semua.
Karena dia gak pengen Om Dana tuh ngegangguin keluarga dia lagi.
Pokoknya Om Dana tuh hebat banget deh.
Iya, dia ngomong kayak gitu ke aku.
Thanks banget ya, Om.
Ini semua tuh gara-gara rencana Om aku bisa kayak gini.
Ya enggak juga.
Ini kan karena kamu memang sudah jodoh sama Mondi.
Om kan cuma bisa bantu sebisanya aja.
Terus rencana kamu apa selanjutnya setelah kamu tahu ini?
Ya aku pura-pura gak tau lah, Om.
Aku pura-pura simpati aja sama dia.
Aku pura-pura kasihan sama dia, ini itu segala macem.
Eh, terus bodohnya dia percaya lagi sama aku.
Nah, itulah yang Om senang sama kamu.
Kamu cerdik sekali.
Sekarang kamu cuma usahain bagaimana ngambil hatinya si Mondi.
Ya Om, sekali lagi makasih ya.
Kalau Bella happy, Om juga happy.
Udah dulu ya, Om.
Pokoknya rencana gue harus pelan-pelan tuh deketin Mondi.
Gue harus deketin dia yang smooth aja, yang pelan biar Mondi juga nyaman sama gue.
Terus abis itu pelan-pelan deh gue deketin dia dan bikin Mondi percaya sama gue kalau gue tuh sama sekali gak ada perasaan sama dia.
Iya, itu plannya.
Bener juga omongan Dinda.
Gua gertak sedikit, si Raya nurut sama gua.
Sekarang gue harus sering nemuin Mondi sama Bella.
Supaya Mondi jatuh cinta sama Bella.
Ngapain sih papa nelfon nih?
Kok gak diangkat?
Sorry Ma jadi kebangun.
Hmm?
Panasnya udah agak turun.
Nggak menggigil lagi, udah lebih baik kok.
Apa dibawa ke dokter aja kali ya?
Nggak usah lah.
Kayaknya Raya cuma kecapean aja kok.
Kata Abah, dia hanya perlu istirahat dan banyak makan.
Kamu juga istirahat, Ki.
Kamu harus jaga kondisi, nanti kamu malah yang sakit.
Ya udah, Ma.
Yaudah sana istirahat.
Mudah-mudahan Ray cepet sembuh deh.
ini mau juga istirahat ya mak
Dicampur ditempatkan pas kopling.
Rapi atuh rapi.
Jiga rambutnya si Sarding tah tingali ya dilihat rapi terus.
Wah, rambutnya si Sarding ya dari dulu juga tidak pernah acak-acakan, rapi terus.
Bah, ini mau dipajang apa mau disimpan, Bah?
Dipajang atuh supados nanti kalau customer lihat ya, tahu customer.
Itulah pokoknya biar kelihatan.
Capek pisan ngantuk. Oh, ya benar apa? Mata saya juga.
Sudah seberapa watt.
Ya, kita istirahat aja lah dulu ya. Kan besok masih dilanjut lagi. Ayana we.
Biasa lagi suka begadang, kuat sampai pagi. Sekarang baru jam sabar.
Geus keok ah. Bah, kalau sekarang mah beda faktor U, faktor umur. Ari bareto mah ya.
Bareto mah masih muda mah sok sampai pagi juga kita begadang mah kuat.
Aduh, geus kolot.
Mot, tong bolak-balik wae, lieur saya teh melihat kamu tuh bolak-balik terus.